Memberikan pinjaman uang kepada pelapor dengan jaminan yaitu sertifikat tanah.
Sertifikat tanah milik pelapor.
Kemudian setelah sertifikat tanah diberikan kepada saudari DSC.
Kemudian pelapor mendapatkan uang pinjaman sebesar 30 juta.
Uang pinjaman sebesar 30 juta.
Mengambil kembali sertifikat yang sudah dititipkan ataupun digadaikan kepada saudari DSC. Ya.
Akan tetapi selama berjalannya waktu,
Sertifikat ini tidak bisa dimiliki kembali oleh pelapor.
Kemudian pelapor akhirnya mencari tahu sertifikat ini.
Ke mana sertifikat ini? Karena saudari DSC pun sudah berkali-kali dicoba oleh pelapor untuk ditemui.
Tidak bisa ditemuin ataupun dihubungin.
Kemudian pelapor ini mendatangi kantor BPN untuk mencari tahu gimana sertifikat.
Kepemilikan sertifikat ini punya pelapor.
Kemudian pada saat pelapor mendatangi kantor BPPN.
Bahwa dapat ditemukan bahwa sertifikat ini sudah dibalik nama.
Dan bukan lagi milik pelapor untuk nama di sertifikat tersebut.
Dan juga sertifikat ini sudah diagunkan ke bank. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay